Pendekar Panjalu yang sudah tidak punya jalu.
Sebaiknya sekarang aku kembali kepada padepokan kakek. Ya.
Apakah Raka
Tidak menyayangiku lagi.
Bukan seperti itu.
Dari dulu bahkan sampai sekarang.
Aku tetap selalu menyayangimu, adikku.
Bahkan kamu pun tahu.
Aku berada di kerajaan Pajajaran.
Sangat tahu, adikku.
Rai Prabu Siliwangi benar-benar sangat tidak menyukaiku.
Tapi itu tidak apa-apa, Rai. Tidak apa-apa.
Dan itu karena apa, Rai?
Aku benar-benar sangat menyayangimu.
Tapi sekarang sikap Raka sudah berubah.
Apakah semua itu karena wajahku yang sudah menjadi buruk rupa?
Walaupun wajahmu seperti ini.
Hatiku tidak ada rasa membencimu, adikku.
Bahkan aku merasa iba kepadamu.
Dan malah Rai.
Aku benar-benar bertambah menyayangimu.
Dan asal kamu tahu.
Aku melakukan semua ini.
Karena aku tidak mau.
Adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Dengan keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa.
Nanda Prabu Surawisesa.
Adalah seorang raja besar.
Raja di kerajaan besar Pajajaran.
Dan titah seorang raja.
Titah seorang raja harus dipatuhi.
Tolong ingatkan dia, Raka.
Dia sekarang menjadi Raja Pajajaran.
Agar dia tahu diri.
Dan tidak bersikap semaunya pada semua orang.
Apa yang selama ini putraku dapatkan?
Tidak lepas dari jasaku.
Aku yang sudah memperjuangkan Surawisesa.
Agar dia tidak tersingkir.
Oleh anak-anak dari Yunda Subanglarang.
Lihat apa yang dia lakukan.
Bahkan aku dikurung di kamarku sendiri.
Aku benar-benar sakit hati, Raka.
Aku nanti akan berbicara kepada keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Kamu harus bisa menahan diri.
Agar putramu Surawisesa.
Tidak murka kepadamu.
Yang akan menimbulkan.
Keadaan semakin buruk.
Sifat Nanda Prabu Surawisesa menjadi angkuh.
Aku benar-benar sangat tidak mau, adikku.
Tinggallah di kamarmu.
Pendekar Panjalu yang sudah.
Tidak punya jalu.
Jadi.
Bukannya dari kemarin atuh kamu teh laporin teh. Hah? Sok, sok kalau berani mah laporkan dari kemarin.
Mana teh tahu.
Ayeuna teh Senopati Mahesa.
Kalau saya laporkan sekarang teh.
Malah saya nanti yang kena marah.
Malah ngeledek, malah ketawa.
Biar kamu teh kena tindakan Senopati Mahesa.
Biar tahu rasa mana teh.
Kabina-bina teuing maneh teh.
Tah. Tah. Aya deui.
Nu Noel saha?
Wani ke urang? Enggak, ente, ente tuh cureling. Mun wani ulah dari bar. Aku harus menggunakan.
Kalian sisir tempat ini. Kita harus menemukan Kian Santang secepatnya. Baik.
Baik. Astagfirullahalazim. Siapa kalian? Apakah betul kau Raden Kian Santang?
Aku Kian Santang. Tapi maaf, aku tidak kenal dengan kalian.
Itu seperti suara perkelahian.
itu pasti suara perkelahian
Santang yang aku cari.
Akhirnya aku segera menemukannya.
Sepertinya suaranya dari sana.
Ye, pasti maneh geus udah. Manehnya.
Bukan urang curaling, lain abi.
Si aman. Bener.
Nggak mungkin tangan saya nyaman.
Tuh, tuh, tuh, nggak nyampe. Nggak nyampe.
Maneh mah.
Ya.
pembina lagu itunes